Jumlah korban tewas akibat kebakaran hutan di Maui, Hawaii bertambah menjadi 53 jiwa hingga Kamis waktu setempat.
Kebakaran yang melanda kota wisata Lahaina itu juga menghanguskan sejumlah bangunan.
Kebakaran di Maui terjadi pada Selasa malam dan menyebar dengan cepat.
Ganasnya kobaran api itu memaksa ribuan warga dan wisatawan mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Bahkan sebagian melompat ke laut demi menghindari kobaran api.
Tidak hanya permukiman penduduk yang ludes dilalap si jago merah.
Namun bangunan di sektor bisnis dan juga kendaraan warga di wilayah barat pulau itu juga hangus terbakar.
Presiden Amerika Serikat Joe Biden pada hari Kamis mendeklarasikan kebakaran hutan di Hawaii sebagai bencana besar.
Biden pun memerintahkan untuk segera mengirimkan bantuan kepada warga yang terkena dampak bencana ini.
Just approved a major disaster declaration for Hawaii, which will get aid into the hands of the people desperately, desperately.
Needing help now. They've lost, anyone who's lost a loved one whose home is.
Been damaged or destroyed is going to get help immediately. And I've directed that we surge support to these brave firefighters.
And first responders and emergency personnel working round the clock there, risking their lives.